Kalian lihat, ketuanya aja kalah, apalagi anak buahnya.
Lo denger ya, lo semua tuh cuma kacung, ngerti lo?
Bray, kerupukna beak di warung.
Biarin lah, biarin.
Tiap hari dimasakin ya.
Deh, tos geulis teh bager.
Enak, enak makanannya.
Teh, mari kita jalan ya, Teh, yuk.
Akang, akang, saya permisi dulu ya.
Titip si Aceng bisi eta.
Saya ngalamun wae.
Ku saya disetir.
Iya, saya setir maksudnya.
Bahasanya kayak bahasa Belanda.
Maaf tuh orang gunung mah gitu bahasanya.
Susah dimengerti.
Wah, kempes ini mah.
Enggak, apa dari tadi saya nggak kerasa kali ya?
Naon, Bah? Tidak terasa baru datang apa di sini?
Perasaan tadi enggak, apa saya enggak kerasa kali ya?
Kalau di jalan mah terasa pasti ini baru ini teh.
Tapi nggak ada yang ngerjain.
Sepertinya nggak ada yang rusak, bolong gitu.
Ya gimana dong, gak jadi kita.
Nggak apa-apa teh, saya mah pandai menjaga jarak aman.
Iya, insya Allah.
Percaya kok sama Akang Abah bisa jaga jarak aman.
Alhamdulillah masih bisa dipercaya.
Kalau begitu saya ambil motor dulu.
Sebentar ya, Teh ya.
Itu rodanya mobil Teh Anis tolong diganti.
Ya, punten ya teh.
Siap, siap, siap.
Dudung, gimana tugas Dudung gimana?
Bah.
atak atak atak
soal antara anda
Oh, pakai.
Aman.
jalan jalan jalan
Kalau si Abah sampai ketemu sama si Neng.
Terus kumaha tuh enak teh?
Ya kamu ada ide nggak?
Kita sekarang berangkat ya.
Kita cegat di jalan.
Sugane belum nyampe ke sana.
Kalau ngeliat kondisi Haikal kayak gini.
Kayaknya kita butuh ambulans deh.
Gak usah, Boy, gak usah.
nggak usah banyak banyak
Ntar gue liat ya.
Gue angkat pelan-pelan aja nih ya.
kayak gini udah sakit
Kayaknya kaki Haikal cedera, Om.
Sebelum bertanding juga sih.
Kakinya emang udah cedera, Om.
Tapi ini makin parah.
mendingan aiko kita bawa ke rumah sakit ya
Aja deh.
Naik mobil om aja.
Bisa jalan kan lo?
Ah, ibunya mulai.
Tolong jagain klub aja yang lain.
Biar mereka gak kepancing emosi.
Aku mau pergi bareng Cindy dong.
Kesian dia sendirian.
Mau nemenin diri.
Kan di sana udah ada Boy.
Lagian juga mobilnya gak muat lah.
Terus kenapa si Clara itu ikut?
Kenapa aku nggak boleh?
Clara kan anak dojo macan putih juga.
Dan yang ngajak Clara kan yang punya dojo macan putih.
Yaudah kamu naik mobil bareng sama aku aja sama teman-teman yang lain ya.
Yaudah kamu sekalian sama aku aja.
Aku parkir motor di depan tuh.
Terus motor aku gimana?
Aku kan parkir motor bareng anak-anak.
Kalau nggak gini aja, kamu duluan.
Nanti aku nyusul.
Ya udah gitu aja deh.
Kamu duduk depan. Iya.
kamu duduk akhirnya
Kalian lihat, ketuanya aja kalah, apalagi anak buahnya.
Cemen.
Lo denger ya, lo semua tuh cuma kacung, ngerti lo?
Diam, diam, diam. Mereka itu menang, menang karena curang.
Kalau kalah ya kalah aja, jangan banyak alasan.
Dasar kacung lu semua.
Itu semua udah pada keterlaluan ya.
Bacot lu dijual gak? Biar gue bayar di sini.
Apa bacot lu mau gue sumpel pakai tangan gua?
udah udah udah udah
Nggak usah diladenin, nggak usah diladenin.
Kita masih punya dua pertandingan lagi.
Artinya apa? Kita masih punya dua kesempatan.
Jadi nggak usah ladenin mereka udah deh. Tenang aja.
Apa yang dibilang Bang Chandra itu benar.
Kemungkinan kemenangan mereka itu baru nanti menang.
Sebelum mereka nangisin kalahnya besok.
Kalian siap-siap aja.
Dojo Macan Putih harus mengakui kekalahannya.
Karena yang akan lawan besok kalah juga.
Jadi kedudukan.
Semua diam.
Besok Chandra yang bakal menang.
Karena hari ini lu cuma menang gara-gara curang.
Pecundang kayak Chandra mana bisa menang.
Sama Boy aja kalah dua kali.
Dia nggak punya harga diri.
Nggak ada lagi yang mau belajar sama dia.
Makanya dia gabung di dojo Macan Putih.
Lawan siapa aja kalah semua lo.
Dia bisa ikut final.
Karena itu cuma settingan.
Anak TK aja tahu, coy.
Sabar aja, Sensei.
Anggap aja anjing menggonggong kafilah berlalu.
Gak ada gunanya dia ngomong.
Lu masih panggil dia sensei?
Ingat itu. Udah.
Lu yang jelek ya.
Kalau lu berani lawan gua, maju sini.
Kalau lu pada berani satu-satu lawan gue sini.
Gua nih. Lu bukan dibantu gua tadi.
Gede mulutku.
Kalau udah emosian kayak gitu gampang banget, bro.
Kayaknya gue harus lebih hati-hati lagi untuk ngadepin dia.